Polisi menggeledah kontrakan tersangka kasus prostitusi anak di Kelurahan Harjasari, Bogor Selatan, Jawa Barat.
Sejumlah alat kontrasepsi ditemukan di dalam kamar.
Tersangka AR yang berasal dari Jawa Timur sudah 3 bulan mengontrak di Gang Inpres 2, Kelurahan Harjasari, Bogor Selatan, Kota Bogor.
Warga sekitar mengaku curiga dengan gerak-geriknya karena kamar kontrakannya kerap didatangi pelajar sekolah.
Anak-anak yang datang ke kontrakannya kebanyakan berasal dari luar daerah itu.
Warga yang berkeberatan dengan perilaku AR sempat mengusirnya.
Jumat pagi, polisi menggeledah kamar sewaan bertarif Rp400.000 per bulan itu dan menemukan sejumlah alat kontrasepsi.

Bawa di atas ya, udah di atas, terus dia bawa gitu. Pulang, udah dibawa aja. Itu laki-laki atau perempuan?